Aku berani sumpah, Pak, aku nggak tahu sama sekali dengan kejadian ini, Pak.
Jangan berani-berani sumpah sama papa.
Papa udah gak tahu kamu bohong atau jujur, Papa udah gak tahu.
Kamu anak papa dan papa nggak tahu itu.
Kamu udah berkali-kali bohongin Papa.
Terus aku harus gimana, Pak? Lo diam.
Selamatin, selamatin Sienna, cepetan.
Kamu tunggu sebentar ya.
Tetap waspada ya.
Diam gak?
Sekali lagi lo teriak, gue gak segan-segan ya.
Nusuk ini pisau.
Cowok lo itu bakal milih Andin.
Gak bakal milih lo.
Sekarang dengerin gue ya.
Kita pergi dari sini secepatnya.
Ingat jangan teriak ya.
Gue bilang jalan.
Kalau sampai Sienna terluka.

Allah, kenapa hal ini bisa terjadi sama aku?
Kalaupun rumah tangga ini harus dibangun lagi seperti dulu.
Cinta itu udah gak ada, Sa.
Oke, kalau kamu bilang kayak

Silahkan lanjutin apa yang kamu inginkan.
Tapi kamu harus tahu, No.
Aku gak akan tinggal diam gitu aja.
Kalau aku hancur.
Kamu juga harus ikut hancur, Noh.
Kita harus sama-sama hancur.
Andin. Jangan, jangan, jangan.
Ini aku, Sal.
Tadi dipegang-pegang.
Aku takut banget.
Aku tahu, ya.
Sekarang kamu tenang.
Ricky udah gak ada.
ada aku di sini tenang
aku takut banget
aku takut banget
Ya.
aku takut banget
aku takut banget
aku tenang ya
aku tenang ya
kamu lihat sendiri kan
Banget.
Daripada nolongin lo sendiri.
Tapi lo bener.
Gue sekarang marah dan gue kecewa sama Sal.
Dia bukannya lari buat nyelamatin gue.
Tapi dia pergi buat tolongin Andin.
Itu kan mobil Pak Sal.
Dan bilang kalau mobilnya dibawa.
Dan di dalamnya ada Sienna sebagai tawanan Ricky.
Saya harus ke Yari ya.
Untuk nyeret Anda ke kantor polisi.
jadi cari taufan
kenapa diyelektrik siar ke kantor atau dizinit klink useless
Itu gasnya diinjek cepet dong.
Ini juga udah cepet.
Di depan sana belok.
belok sini belok sini
Ini Ricky pergi ke mana ya?
Ke kiri apa lu?
Elsa.
Ngapain coba?
Masih aja mau nemuin aku di kantor.
Gak malu apa sampai.
Dilihatin sama pegawai.
Mau sampai kapan sih?
Kayak begini terus.
Aku harus buru buru.
Tiap hari digangguin.
Tolonglah untuk bicara.
Dari hati ke hati, no.
Kita hubungannya hancur.
Cuma karena satu orang.
Yang mau melihat kita berpisah, Noh.
Kamu mau bicara soal partner kamu.
Ya aku tahu aku salah.
Aku salah, aku kerja sama sama dia.
Tapi kan sekarang aku udah tahu.
Kalau ternyata dia bohongin aku, No.
Dia malsuin itu semua.
Dan kamu juga tahu itu kan?
Ada pada Sienna.
Gimana keadaannya sekarang?
Tolong lindungi dia ya Allah.
Semoga Randy bisa mengejar Ricky.
Dan menolong Sienna.
Ya Allah, Andin.
Kamu pasti masih shock setelah melewati semua kejadian ini.
Aku takut, Sal.
Dari gue. Enggak.
Enggak.
Jangan.
Andin.
Andin, Andin.
Kamu udah aman sekarang.
Kita lagi di perjalanan menuju ke rumah sakit.
Sayang, sayang, sayang, sayang. Ini kenapa Andin gak ada kabar juga ya?
Mbak Andin kenapa kenapa?
Ya sayang. Mama baik-baik aja kan, Oma?
Ya, insya Allah.
Mama baik-baik aja. Rena udah berdoa kan?
Buat keselamatan mama ya.
Kita berdoa yuk.
Tolong lindungin Mama ya Allah.
Semoga Mama baik-baik aja.
Dan mama sehat-sehat.
Kalau Andin tuh nggak ada di depan mata saya nggak.
Takutnya dia kenapa-napa, Bu.
Saya pergi.
Pergi aja ya cari Andin ya, Bu ya.
Udah mendingan kamu di rumah di sini, stay, jagain.
Jagain anak-anak di sini sama Kiki ya.
Udah gak ada tapi-tapian ya.
Sebentar, ini ada.
Oh, Sal telepon. Sebentar, sebentar.
Oski, hati-hati tuh dipegang.
Halo, assalamualaikum Sal.
Aku sekarang udah lagi sama Andin.
Kita lagi di ambulan sekarang untuk menuju ke rumah sakit.
Kamu nemuin di mana? Kok bisa?
Terus gimana kondisi Andin? Gimana?
Sebenarnya secara fisik.
Andin baik baik aja, Tante.
Tapi dia sekarang lagi.
Andin sepertinya terluka secara psikis.

Soalnya Ricky sempat menyerang dia secara mental.
Jelasinnya. Bagaimana kalau tante
Langsung nyusul ke rumah sakit.
Tante sebenarnya mau sekali.
Ke rumah sakit lihat Andin, tapi.
Ini masalahnya tante nggak.
Bisa ninggalin anak anak di rumah.
Walaupun ada Kiki yang jaga Askara.
Dan juga sekarang ada Mirna lagi nungguin.
Rena juga di sini. Tapi tante tetap nggak tenang.
Karena bisa saja Ricky menyusup.
Lewat mana aja. He is very dangerous.
Kalau memang tante khawatir.
Mendingan jangan dulu. Kalau memang tante.
Takut mereka kenapa-napa.
Lagian bener, Ricky juga kan.
Masih berkeliaran tuh, masih buron.
Maka dari itu udah tante.
Tante titip Andin dulu ya.
Ya Tante, Tante tenang aja.
Aku bakal jagain Andin.
Please, Tante percaya sama kamu.
Untuk menjaga Andin, oke?
Yaudah kalau gitu ya. Oke, Sal.
Thank you so much. Aduh, alhamdulillah Andin ketemu.
Thank you. Bye. Assalamualaikum.
Ketemu mama.
Alhamdulillah. Aduh, sekarang.
Oma mau telepon Opa Surya dulu ya.
Andin di sini luka secara psikis.
Bagaimana dengan Sienna?
Apa dia terluka?
Aku benar-benar gak tenang sekarang.
Kalau sampai Sienna kenapa-napa.
Kamu akan menyesal.
Kalau gue di dunia lain.
Mungkin gue juga suka sama lo.
Bukan sama Elsa.
Enggak. Nin.
Andin. Enggak, jangan.
Jangan deketin aku, jangan, jangan. Jangan deketin aku, jangan. Tenang, tenang.
Tenang ya, tenang. Kamu udah aman sekarang.
Kita lagi di perjalanan menuju ke rumah sakit.
Kasian sekali Andi.
Lumayan melelahkan hari ini.
Urusan kantor begitu banyak.
Tapi pelan-pelan kelar.
Plus ditambah Elsa.
Hah, ya Allah.
Ini kita mau ke mana sih?
Lo ambil aja semua barang berharga gue.
Dan lo pergi dari sini.
Kalau gue bakal percaya sama lo.
Enggak sama sekali.
Solusi terbaik buat lo.
Lo bisa pergi dari sini.
Gue juga bisa pergi tanpa laporin lo ke polisi.
Gue sih nggak yakin ya.
Tapi kalau soal barang berharga.
Itu boleh juga.
Ya nanti pas lampu hijau.
Di ujung jalan ada ATM.
Minta maaf, saya mau ke toilet. Sorry, kayaknya saya kenal sama Anda. Saya pernah lihat Anda di mana?
Kita belum pernah ketemu kayaknya. Oh, suaminya Elsa kan? Itu bukannya perempuan.
Yang kemarin ketemu di kafe. Temannya El, ngapain mereka?
Ke mana mereka ya? Kayaknya ada yang mencurigakan.
Biar aku tahu.
Ya Allah, aku gelisah sekali nih ya Allah.
Aku pengen nyari Andin minimal ke Pondok Pelita.
Aku pergi aja ya, mumpung mama tidur.
Masih berkeliaran lagi, aku harus di sini. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Bu Rosa. Waalaikumsalam, Pak Surya. Gimana Bu Rosa?
Apa udah ada kabar dari Andin atau Sal? Ya, alhamdulillah sudah ada kabar tadi.
Ya maaf sekali saya nggak bisa ke rumah sakit.
Dan khawatir sekali meninggalkan anak-anak di rumah Rena sama Askara.
Biar saya ke sana aja.
Tolong jagain Rena aja.
Ini saya juga sendirian ke sana karena istri saya lagi sakit.
Pasti saya ke sana sendirian.
Baik, terima kasih banyak Pak Surya ya.
Ada apa sih, Pak?
Jangan bilang kamu ada hubungannya dengan keadaan Andin sekarang.
Andin di rumah sakit.
Apa sih, Pak, maksudnya, Pak?
Aku baru datang loh, Pak.
Apa sih, Pak?
Aku dari kantornya Nino, Pak.
Itu orang suruhannya Ricky.
Papa curiga kamu tahu akan hal ini.
Mbak Andin diracun.
Kalau kamu ada hubungannya.
Pak, aku berani sumpah.
Aku nggak tahu sama sekali.
Dengan kejadian ini, Pak.
Jangan berani-berani sumpah.
Papa udah gak tahu kamu bohong.
Atau jujur Papa udah nggak tahu.
Kamu anak papa dan papa nggak tahu itu.
Kamu udah berkali-kali bohongin Papa.
Terus aku harus gimana, Pak, supaya Papa bisa percaya sama aku?
Aku harus ngebuktiin apa?
Supaya kalau aku beneran nggak tahu soal ini, Pak.
Gak perlu ngebuktiin apa pun.
Karena jujur Papa udah gak percaya sama kamu.
Papa gak bisa bedain mana yang bener, mana yang enggak.
Kalau kamu ada hubungannya dengan keadaan Andin sekarang.
Sekarang papa mau ke rumah sakit, mau lihat Andin.
Enggak, kamu tunggu di rumah, jagain mama.
ini ada apa sih
ini ada apa sih
ini ada apa sih
ini ada apa sih
ini ada apa sih
ini ada apa sih
ini ada apa sih
Aku
Papa.
Jangan-jangan ini semua karena Ricky.
Dia gak ngomong ke gue.

Kenapa sih semua orang tuh nyalahin gue aja?
Selalu aja Mbak Andin yang dibelain.
Kita turun sekarang. Turun. Lo buka pintu.
Ayo, jalan.
Masuk.
kita turun sekarang
kita turun sekarang
Lo lagi.
Mau ngapain sih lo?
Gue udah pernah bilang ya.
Gue paling benci sama orang yang ikut campur urusan gue.
Saatnya lo masuk penjara.